Dengan layanan lain yang dapat menawarkannya.
Selain DBL kan dulu.
Tapi kalian tahu nggak ada dynamic stretching dan static stretching?
Dengan berkolaborasi, ia berharap agar pemerintah dapat mengeluarkan kebijakan yang berpihak terhadap kelestarian lingkungan.
Terancam mengalami kepunahan massal.
Atau naik mobil, naik motor, dan lain sebagainya.
Dan akan mencegah timbulnya penularan penularan yang baru.
Terima kasih atas waktu Anda, Mas Maulana Iksan Huda, Presiden BEM Universitas Jenderal Sudirman telah bergabung sama kami. Sama-sama, Mas Bram.
Baru nanti kita mulai iftarnya.
Terima kasih produser lapangan CNN Indonesia Damar Sinuko.
Dari beberapa tahun juga udah sempet masuk final.
Menteri Tenaga Kerja Ida Fauzia menjelaskan.
Untuk cabut izin usahanya.
Sekarang pada usia 30 tahun, 40 tahun pun mereka sudah terkena.
Nah, sekarang yang membedakan.